Dan sekarang kita akan menuju ke rekan kami Iqbal Kiarso yang sudah berada dan masih berada di Gedung Pakuan Bandung.
Iqbal, ini bagaimana pantauan Anda terkait suasananya?
Tadi sesaat lalu kita sudah menyaksikan proses pemberangkatan dan juga keberangkatan iring-iringan jenazah Eril.
Yang mengantarkan Eril ke tempat peristirahatan terakhirnya di Cimaung.
Bagaimana pantauan Anda terkait situasi di Gedung Pakuan saat ini, Iqbal?
Ya, Fani dan juga pemirsa, untuk saat ini kondisi di area luar Gedung Pakuan atau di pelataran dalam area Gedung Pakuan ini.
Sudah berangsur-angsur sepi dari warga yang tadi sempat mengabadikan atau melihat dan mengantar dari jenazah Emmeril Kahn Mumtadz ini sendiri yang tadi.
Baru saja betul kata Anda bahwa pada pukul 9 lebih dikit tadi.
Peti jenazah dari Emmeril Kahn Mumtadz ini sudah keluar dari gedung utama atau ruang utama Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat ini.
Dan masuk ke dalam mobil jenazah untuk menuju ke tempat pemakaman di daerah Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Fani.
Dan juga warga kini sudah bisa dilihat sudah tidak ramai seperti sebelumnya ketika mereka menunggu.
Lantaran kondisi saat ini memang sudah diusahakan.
Atau diupayakan untuk steril karena tentunya jenazah iring-iringan pun sudah berangkat sejak pukul 9 tadi baru saja.
Yang akan langsung menuju ke pemakaman, di mana nantinya rute yang akan digunakan oleh iring-iringan mobil jenazah itu.
Nantinya akan melalui Jalan Wastu Kencana, kemudian juga akan masuk ke Tol Paster dan akan keluar di exit tol Pasir Soreang Koja.
Begitu untuk langsung menuju ke tempat pemakaman di Cimaung, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Dan untuk
Kondisinya ketika di area pelataran ini di dalam Gedung Pakuan ini sudah berangsur sepi, namun tadi kami memantau ketika mobil jenazah keluar dari Gedung Pakuan ini.
Banyak warga atau masyarakat di sekitar Bandung yang turut mengantar dan mereka melakukan barikade gitu di pinggir-pinggir jalan.
Untuk mengantar kepergian dari jenazah Emmeril Kahn Mumtadz, putra sulung dari Ridwan Kamil itu sendiri, Fani.
Mereka membawa bunga-bunga begitu, setangkai bunga untuk turut mengantar.
Dan juga memberikan bela sungkawanya kepada jenazah Emmeril Khan Mumtaz itu sendiri.
Dan saat ini bisa dipastikan pihak keluarga juga tentunya sudah ikut dalam rombongan iring-iringan.
Karena tadi kami sempat melihat bahwa setelah mobil jenazah keluar dari Gedung Pakuan ini, tentunya iring-iringan bersama dengan polisi dan juga keluarga juga turut keluar dari pintu utama Gedung Pakuan ini sendiri.
Untuk langsung menuju ke tempat pemakaman.
Di daerah Cimaung, Bandung, Jawa Barat.
Dan saat ini memang juga warga memang masih ada yang bertahan di area luar dari Gedung Pakuan ini.
Tentunya untuk mereka yang masih ingin melakukan atau mengucapkan bela sungkawanya itu masih diizinkan.
Namun sudah tidak bisa masuk ke dekat di Gedung Pakuan ini karena memang ada ruangan tersendiri bagi mereka yang ingin mengucapkan bela sungkawanya, Fani.
Dan bisa dipastikan nantinya prosesi ini memang sudah direncanakan.
Atau sudah diatur begitu sedemikian rupa.
Karena sesuai dengan jadwalnya memang jenazah dari Emmeril Kahn Mumtadz ini sudah dimasukkan ke mobil jenazah tepat pada pukul 9 pagi tadi.
Dan berangkat dari Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat ini di rumah dinas Gubernur Jawa Barat.
Di tempat terakhir persemayaman dari jenazah Emmeril Kahn Mumtadz ini.
Kemudian akan langsung dimakamkan untuk dilakukan prosesi pemakaman di pemakaman di Kecamatan.
dan nantinya prosesi pemakaman berdasarkan informasi
Dan nantinya prosesi pemakaman berdasarkan informasi.
Yang kami dapatkan nantinya akan dimulai pada pukul 11 pagi.
Sehingga tentunya para tamu yang dari sini ataupun yang dari berbagai kota.
Dari tamu-tamu VIP dan juga keluarga yang ingin hadir tentunya diharapkan tiba di lokasi pemakaman sebelum pukul 10 pagi nanti.
Karena tentunya nanti setelah pukul 10 tentunya area di sana bisa dipastikan nantinya tidak bisa semua orang mendekati area pemakaman.
Karena sudah diatur bagaimana titik-titiknya dan juga tempat-tempat para tamu.
Untuk mengantar kepergian terakhir ke tempat peristirahatan terakhir dari Emmeril Kahn Mumtadz ini di daerah Cimaung, Bandung, Jawa Barat.
Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Dan untuk saat ini juga memang masih terlihat bahwa ada beberapa pengamanan yang juga masih ada di sekitar sini.
Dan juga bagi mereka yang tadi turut berpartisipasi untuk mengamankan kondisi di Gedung Pakuan ini.
Seperti dilihat mungkin di belakang saya ini ada Pramuka.
Pramuka yang turut serta mengamankan dan juga tadi membantu kondisi.
Lalu lintas di area luar Gedung Pakuan ini agar kondisinya kondusif.
Namun memang dari keluarga juga mengimbau untuk tetap kondusif.
Lantaran pihak keluarga tidak ingin ada pemberlakuan khusus tentunya karena tidak ingin mengganggu jalur kondisi lalu lintas.
Karena tepat pada hari Senin ini tentunya juga berbarengan dengan hari kerja.
Sehingga juga meskipun tidak ada pemberlakuan khusus, tentunya warga juga turut ingin melihat dan juga mengantar kepergian dari jenazah Emmeril Khan Mumtaz ini sendiri.
Dan juga Fani, bisa kami informasikan bahwa semalam memang dari Wakil Gubernur Jawa Barat yaitu Pak UU Ruzhanul Ulum ini mengatakan bahwa dirinya tidak akan mengantar jenazah Emil langsung ke Cimaung.
Lantaran Pak Uun nantinya akan standby di sini untuk mempersiapkan mungkin nantinya akan ada rangkaian-rangkaian lainnya setelah prosesi pemakaman di Cimaung, Bandung, Jawa Barat.
Dari sebelum jenazah Eril tiba di Gedung Pakuan ini sejak kemarin memang sudah ada pengajian-pengajian yang rutin dilakukan untuk mendoakan mendiang Emmeril Kahn Mumtadz, anak dari Gubernur Jawa Barat yaitu Ridwan Kamil itu sendiri.
Sehingga nantinya Wakil Gubernur Jawa Barat ini akan tetap berada di lokasi persemayaman terakhir dari Emil Mumtaz ini, Fani.
Dan juga tadi sementara itu ketika peti jenazah dari Emil Mumtaz ini diangkut begitu dari ruang.
Utama Gedung Pakuan ini, mobil jenazah memang sudah dipersiapkan dan standby 1 jam sebelum pukul 9 pagi, yaitu pukul 8, karena dari informasi memang yang sudah disampaikan oleh pihak keluarga dari juru bicara keluarga Ridwan Kamil, yaitu Erwin Muniruzaman, bahwa prosesi dari warga yang ingin bertakziah ini memang sudah diatur pada pukul 10 malam pada hari Minggu hingga pukul 8 pagi Senin ini.
Sehingga pada pukul 8 tadi gerbang di Gedung Pakuan ini sudah dibatasi mereka yang ingin masuk, sehingga pengamanan pun ketika jenazah akan diangkut nantinya sudah dipersiapkan tadi.
Sehingga tadi pun ketika mobil jenazah disiapkan dan juga peti jenazah keluar dari ruang utama Gedung Pakuan ini bisa berjalan sesuai dengan rencana atau berjalan lancar, yaitu pada pukul 9 pagi sesuai dengan jadwal.
Begitu sudah berjalan atau keluar dari Gedung Pakuan Bandung, Jawa Barat ini untuk menuju ke Cimaung, Bandung, Jawa Barat, ke pemakaman, tempat pemakaman dari Emil Mumtaz ini sendiri, Fani.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Iqbal Kiarso atas laporan langsung Anda dari kawasan Rumah Duka yang terletak di Gedung Negara Pakuan.